Dia tidak bisa diremehkan.
Kanuragannya bisa mengalahkanku.
Samudra. Sandika Gusti Prabu.
Sandika Gusti Prabu.
Kita persilahkan pertarungan pertama.

Aku yakin ini adalah gelang pusaka.
Dan aku juga sangat yakin ini akan memberiku kekuatan.
Ada apa ini? Panas sekali. Panas.
Gelang itu benar gelang pusaka.
Tetapi sengaja untuk mengendalikanmu.
Maka tubuhmu akan semakin kepanasan.
Mulai dari sekarang.
Aku tidak akan berkhianat kepada kalian.
Benarkah kau tidak akan berkhianat kepada kami?
Aku tidak akan berkhianat kepada kalian.
Lepaskan gelang ini, Nyai.
Lepaskan gelang ini.

Gelang itu tidak akan bisa dilepaskan.
Gelang itu memang tidak menjalarkan hawa panas lagi.
Tapi gelang itu akan tetap lekat di tanganmu.
Sampai kami mendapatkan apa yang kami inginkan.
Dia tidak bisa diremehkan.
Kanuragannya bisa mengalahkanku.
Kau sungguh mempermalukanku.
Ada apa kau menatapku?
Maafkan atas ketidaksopanan saya.
Aku tidak akan memaafkan.
Kau harus membayarnya.
beri ik carsanya paling baik
Ampun.
Kalian. Kalian.
Prabu Amukmarugul, Raja Agung dari Kerajaan Besar Japura, tidak bisa kalian permainkan.
Dasar gelang kurang ajar.
jangan kalau di cenar